Petugas gabungan Kota Lumajang kembali menggelar razia penyakit masyarakat.
Dalam operasi ini, petugas berhasil mengamankan 10 pekerja seks komersial.
Yang biasa mangkal di lokalisasi Dolok, Desa Sumberrejo, Lumajang.
Ke-10 PSK ini diamankan di kantor Satpol PP setelah terjaring razia Kamis siang di lokasi Dolok, Desa Sumberrejo, Lumajang.
Satu persatu para PSK ini diperiksa oleh polisi Pamong Braja.
Dalam pemeriksaan, petugas mendapatkan informasi dari masyarakat bahwa sejumlah PSK kembali mangkal di lokalisasi.
Masyarakat pun sudah resah dengan adanya lokalisasi yang masih beroperasi.
Selain menangkap 10 pekerja seks komersial, petugas juga mengamankan salah satu mucikari di lokalisasi Dolok.
Sementara itu, PSK yang terjaring oleh petugas berasal dari sejumlah daerah dan orang lama.
Laksanakan operasi setelah kita berikan pembinaan dan pernyataan tidak akan mengulangi.
Melaksanakan praktek di lokalisasi Sumbersuko, maka tertangkap kedua akan kita kirim ke Dinas Sosial Provinsi dan akan.
Untuk memulihkan moral para PSK ini, petugas melakukan pembinaan yang bekerja sama dengan dinas terkait melalui sejumlah keterampilan.
Selanjutnya para PSK ini akan dipulangkan di daerahnya masing-masing dengan membawa keterampilan untuk bekal kehidupannya sehari-hari.